Sebuah kejadian tragis terjadi di Asahan, Sumatera Utara.
Seorang ibu tega menganiaya anaknya yang berusia 3 tahun hingga meninggal dunia.
Dari pemeriksaan jenazah yang penuh luka memar,
Pelaku diketahui memukuli anaknya secara berulang-ulang.
Setelah melakukan pemeriksaan secara intensif.
Akhirnya kepolisian Polres Asahan menetapkan DM sebagai tersangka.
DM adalah ibu kandung bocah berusia 3 tahun yang ditemukan tewas.
Dari hasil pemeriksaan, diketahui tersangka DM melakukan pemukulan secara berulang.
Hingga menyebabkan anak kandungnya tersebut tewas.
Polisi masih terus mendalami kondisi kejiwaan tersangka.
Motif dari pelaku melakukan ini yaitu karena tersangka ini mengingat mantan suaminya.
Yang mungkin ketika hamil 5 bulan yang bersangkutan ditinggal.
Kemudian mungkin merasa kesal dengan melihat anaknya.
Melakukan pelampiasan nafsu kekerasannya kepada anaknya.
Akibat perbuatannya tersebut, tersangka dijerat Undang-Undang Perlindungan Anak.
Dengan ancaman hukuman 20 tahun penjara.
Kematian bocah perempuan berusia 3 tahun awalnya ditemukan tewas di kamar mandi rumahnya.
Warga sekitar yang melihat tubuh korban penuh luka memar.
Akhirnya melaporkan kejadian tersebut ke polisi.
Azhar Effendi Manurung, Asahan.